Ya, ancaman terorisme di Makobrimob kemarin menaruh curiga.
Kenapa terjadi di waktu yang rawan?
Persoalannya adalah tahun ini adalah tahun politik.
Akan ada pilkada serentak sebentar lagi.
Dan juga gaung pertarungan Pilpres juga sudah mulai merebak.
Apakah kejadian ini adalah ancaman bagi stabilitas politik jelang pesta demokrasi?
Kita akan diskusikan semua kemungkinan yang muncul dari kejadian ini.
Bersama dengan sejumlah narasumber saya sudah hadir di studio.
Sebelah saya sudah ada Pak Muhammad A.S. Hikam, analis politik dari Presiden University.
Selamat malam Pak Hikam.
Dan sudah ada Pak Martin Huta Barat, anggota Komisi 1 dari DPR RI.
Selamat malam Pak Martin.
Apa yang terjadi di Makobrimob kemarin dan juga hari ini tentu mengejutkan ya.
Karena ini terjadi di dalam Makobrimob begitu.
Dan juga kita tahu bahwa sekarang kita akan menghadapi.
Sedang menghadapi pilkada serentak dan akan menghadapi pilpres di tahun 2019.
Apakah kemudian ini memang menjadi satu potensi ya Pak Martin?
Bahwa apa yang terjadi di Makobrimob kemarin dan juga hari ini.
Tapi nanti dijawab oleh Pak Martin usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Kami akan segera kembali tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Anda kembali bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Saya masih bersama dengan Pak Muhammad A.S. Hikam dan juga Pak Martin Hutabarat dari Komisi
satu saya ingin langsung ke pak martin terlebih dahulu
Pak Martin, kita masih menarik ini kemudian bahwa apa yang terjadi di Makobrimob bisa menimbulkan atau mengganggu.
Atau mengancam stabilitas politik kita, apalagi di tahun politik di pilkada dan juga di tahun.
Di Pilpres 2019. Seperti apa, Pak?
Ya, memang peristiwa yang di Makobrimob ini sangat.
Mencengangkan. Kok bisa sampai terjadi? Sebab mereka kan ditahan di satu rumah tahanan.
Yang pasti memiliki maksimum security.
Tapi kok bisa sampai mereka merebut senjata dan menguasai.
Dan 5 polisi kita yang terbaik menjadi korban.
Kita ikut berduka sedalam-dalamnya.
Kita lihat bagaimana luka itu ternyata mereka mengalami kekejian.
Perbuatan yang keji, tidak ada bedanya dengan lubang buaya saya lihatnya.
Kalau terhadap aparat kita juga dilakukan sedemikian.
Keluarga itu tidak bisa membuka, tidak diperkenankan membuka jenazah.
Karena jangan sampai mereka shock ya melihat bagaimana polisi-polisi kita yang baik ini.
Ya, peristiwa ini terjadi di tahun politik ini kan Pak Martin.
Kita tahu bahwa saat ini apalagi ini ada pilkada, ada pilpres nanti 2019.
Dan yang menjadi incaran adalah polisi.
Di mana polisi menjadi garda terdepan untuk pengamanan kita secara nasional begitu.
Apakah ini kemudian bisa berpotensi mengganggu ke arah sana?
Nah, kalau kita tidak serius menangani soal masalah teroris ini, bisa saja.
Sebab kan kita lihat di beberapa negara seperti di Suriah, di Irak, teroris-teroris ini sudah mulai.
Dikalahkan, mereka tercerai berai.
Salah satu sasarannya adalah Indonesia, negara yang sangat besar.
Negara yang berpotensi untuk mereka membuat konflik, kekacauan.
Karena soal hukum kita yang sangat lemah terhadap penanganan teroris.
Jadi bisa saja ini mempengaruhi pada saat kita sedang pilpres ini berkompetisi.
Mereka menjadikan ini tunggangan.
Makanya memang harus.
Kita menghadapinya harus betul-betul serius untuk menuntaskan teroris ini.
Jangan menjadi persoalan bagi kita dalam kehidupan politik kita.
Nah, saya kira kejadian di Makobrimob ini pelajaran yang mahal pada kita.
Bahwa ternyata deradikalisasi itu sangat penting.
Mengapa mereka sudah sekian lama ditahan di situ, tidak berjalan program deradikalisasi ini?
Kan seharusnya harus dicoba gitu ya.
Ini malah mereka disatukan malah ekstrim, Melawan begitu ya. Justru melawan gitu ya.
Padahal kesempatan itulah deradikalisasi itu dijalankan.
Saya lihat kepala BNPT mengatakan kami belum ikut terlibat.
Nah ini kan kita sayangkan kok penanganan terhadap teroris itu tidak Tidak betul-betul dilakukan secara signifikan. Agak lambat jadinya begitu ya Pak Martin?
Terkoordinasi oleh seluruh aparat.
Dan ini kemudian terkait lagi lah.
Revisi undang-undang teroris sampai sekarang belum. sebelum
Kita membahas ke arah sana, saya juga ingin langsung ke Pak Hikam saat ini.
Pak Ikam, bagaimana Anda melihat ini, apalagi terjadi di tahun politik.
Mungkin tidak bahwa ini kemudian bisa menjadi satu ancaman ya bagi pilkada kita, bagi stabilitas politik kita di tahun 2019 nanti.
Manakala terjadi peristiwa di Makobrimob, ini bisa memicu sel-sel lainnya.
Yang kemudian akan tumbuh apalagi di tahun-tahun genting tahun politik seperti ini.
Ya, yang pertama-tama tentu kita harus melihat dari.
Perspektif apa dulu?
Kalau yang dikatakan oleh Pak Martin Hutabarat tadi kan perspektif penanganannya ya.
Tetapi juga bisa dilihat dari perspektif bagaimana stakeholders atau pemangku kepentingan politik ini menyikapi itu.
Sebab kemungkinan bahwa kasus seperti ini terjadi seperti yang Anda khawatirkan di lapas itu pasti harus diselesaikan seperti yang disarankan oleh Pak Martin.
Pak Martin. Tetapi.
Bagaimana kalau para pemain politik itu memanfaatkan isu seperti yang terjadi di Makobrimob untuk kepentingan politik.
Ini justru menurut saya.
Ada ke arah sana tidak, Pak Ikam?
Ada indikasi ke sana. Ada indikasi ke sana.
Indikasinya misalnya ada sementara politisi kita dan tokoh masyarakat kita yang kemudian yang saya baca di medsos itu kemudian malah mencoba untuk memperkecil persoalan ini.
Dan menggeser persoalan.
Misalnya kasus di Makobrimob itu dikatakan karena ada ketidakadilan, misalnya karena kenapa Ahok masih ada di situ.
Nah, kalau indikasi seperti ini jangan dianggap remeh.
Karena kemudian kalau ini tidak segera diluruskan, maka kemudian seolah olah nanti akan bisa dipakai menjadi semacam gorengan politik.
Apalagi kalau kemudian dari stakeholder yang lain, dari pemerintah.
Kemudian juga tidak mempunyai satu ketegasan di dalam rangka untuk menanggulangi dan mencegah proliferasi dari kemungkinan ancaman seperti ini.
Maka kemudian juga akan menjadi bahan bagi kampanye hitam atau kampanye negatif minimum.
Yang kemudian menyerang pemerintah dalam hal ini Jokowi misalnya. Ya, misalnya.
Ya jelas targetnya mesti kepada incumbent.
Nah, jangankan soal yang begini sangat strategis ya.
Ini persoalan tagar 2019 apa namanya ganti presiden saja sudah membuat kehebohan.
Apalagi kasus yang sangat serius dan menjadi sorotan bukan saja pada tingkat nasional tapi juga internasional.
Nah, oleh karena itu saya kira memang apa yang dilakukan oleh aparat kepolisian dan kemudian juga apa namanya Kementerian Polhukam dan sebagainya ini adalah satu upaya yang bagus.
Dalam rangka apa?

Membatasi agar tidak terjadi peluberan kasus ini sehingga menjadi bahan politisasi.
Nah, oleh sebab itu apa yang disarankan Pak Martin ini tentu saja adalah program atau kegiatan yang sudah harus dilakukan sejak lama.
Misalnya saja dalam hal ini adalah bagaimana betul betul melihat situasi yang ada di dalam lapas itu.

relevan atau sudah
kondusif bagi penempatan high risk
dengan isi yang adalah narasi dan terorisme
Mereka itu kalau saya melihat.
Dari gambar-gambarnya saya bukan ahlinya.
Tapi kelihatannya mereka adalah.
Para kombatan juga.
Sehingga kemudian ketika mereka bisa.
Menguasai situasi, mereka kemudian.
Menjebol dan melakukan.
Kekejaman yang hanya bisa dilakukan oleh.
Orang-orang yang punya pengalaman.
Di sana. Nah, itu yang dari.
Beliau tadi, kalau dari saya sebagai pengamat.
Politik ini memang.
Sangat potensial, makanya harus cepat.
Dan tegas untuk mengkontain.
Kasus itu. Jangan sampai ini.
Kemudian bisa dipakai sebagai.
Atau menjadi wahana untuk.
Wacana negatif, kampanye negatif karena.
Kalau itu yang terjadi, maka.
Ya, apa yang diinginkan.
Oleh pemerintah dan rakyat bahwa.
Pemilu kita ini pesta demokrasi.
Akan berjalan kompetitif.
Tetapi luber, jurdil, dan.
Adil dan lain sebagainya. Tidak akan.
Kenyataan Baik, Pak Martin. Tidak akan terjadi.
Ada tanggapan tidak mengenai ini bahwa kemudian.
Di satu sisi memang ini sudah terjadi, tapi di sisi lain.
Kita melihat juga realitas bahwa.
Apa yang terjadi di Makobrimob kemudian.
Seolah-olah ini digunakan.
Menyerang pemerintah, katakanlah begitu.
Karena Polri adalah bagian pemerintah, artinya.
Ini kan lagi-lagi dipertanyakan bagaimana.
Kemudian Polri bisa menjaga pengamanan.
Menjelang pilpres di pilkada.
Tapi di Makobrimob sendiri kalah begitu.
Memang kalau menghadapi.
Kejadian seperti ini kita harus bersatu.
Tidak boleh kita bisa.
Dipecah-pecah karena memang.
Teroris ini adalah musuh kita bersama.
Dan ini adalah.
Satu kejahatan luar biasa.
Tetapi memang faktor.
Adalah itu adalah rutan.
Rumah tahanan. Berbeda itu.
Ini adalah cabang dari.
Lapas. Kalau rutan itu.
Adalah tempat orang ditahan.
Selama proses penyidikan.
Peradilan dan sebagainya.
Tapi kalau sudah divonis itu sudah masuk.
Kepada lembaga pemasyarakatan.
Nah, di rutan ini.
Jadi Kementerian Kehakiman.
Yang bertanggung jawab.
Nah, persoalannya adalah.
Yang mengurus mereka sehari-hari.
Mengapa harus Brimob?
Brimob itu kan sangat
Terlatih untuk menangkap.
Kemudian bisa membawa mereka ke persidangan.
Tetapi belum tentu mereka terlatih.
Petugas di sana.
Teroris yang sangat.
Sehingga apa yang terjadi akhirnya.
Seperti yang terjadi kemarin begitu ya sampai dengan hari ini.
Jadi saya kira ini salah satu hal.
Yang harus kita perbaiki.
Tidak boleh seperti ini kejadiannya.
Mungkin tidak kalau ini kemudian kejadian kejadian seperti ini.
Ada kelompok-kelompok yang menunggangi.
misalnya tadi juga pak martin sempat menyinggung itu kan
Apa kemudian Anda ingin sampaikan?
Nah, kalau kita tidak memperbaiki.
Ke depan itu akan bisa ditunggangi.
Ditungganginya seperti apa, oleh siapa, dan bagaimana ke depannya?
Orang-orang yang tidak menginginkan.
Bahwa kita memberantas teroris ini.
Nah, rutan yang di Mako Brimob ini.
Saya kira sebaiknya ditutup.
Sebab ini sangat tidak menguntungkan pada kita.
Ini kan sekarang ini saya lihat polisi dan kementerian.
Ke hukum itu.
Merasa siapa yang bertanggung jawab.
Sekarang ini siapa yang mengawasi mereka sehari-hari gitu.
Nah, pengelolaan yang sangat sederhana.
Tetapi memang memerlukan keahlian.
Apalagi untuk mengawasi para.
Ini saya kira ke depan itu jangan dibuat.
Harus lebih serius gitu ditangani gitu ya.
Supaya jangan ada celah.
Sehingga masalah teroris ini.
Bisa dimanfaatkan orang untuk membuat kita berbeda.
Kalau soal teroris.
Saya kira kita satu melihat ini adalah musuh.
tidak ada perbedaan politik begitu misalnya ya
Saya kira tidak ada perbedaan politik.
Pak Ikam, di tahun 2018.
Ini di tahun pilkada.
Meskipun terjadi di wilayah teritori.
Misalnya di wilayah Depok begitu ya.
di wilayah depok gejawa barat
Tapi kan ini skalanya tentu skala nasional.
apalagi kita mau menghadapi pilpres dua ribu sembilan belas
Ada polisi di sana kita tahu sebagai garda terdepan untuk pengamanan.
Tapi ternyata sekarang diserang.
Nah, untuk Pilpres 2019 nanti.
Bagaimana kemudian kita ataupun publik bisa percaya terhadap polisi?
Bisa mengamankan tahun politik itu.
Manakala ada terjadi peristiwa di Makobrimob kemarin dan juga hari nanti.
Akan dijawab oleh Pak Ikam usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Layar Pemilu Terpercaya. Anda masih bersama kami di Layar Pemilu Terpercaya.
Kita masih membahas mengenai bagaimana apa yang terjadi di Makobrimob.
Dapat mengancam stabilitas di tahun politik.
Di Pileg 2018 dan juga Pilpres 2019.
Nanti saya mau langsung ke Pak Hikam di sini.
Pak Ikam, lagi-lagi kan tentu kalau kita bicara terorisme,
Belakangan trennya adalah.
Kalau bisa katakan ini sebuah tren ya.
Polisi yang menjadi target.
Target serangan sebagai lambang dari institusi Hankam ya.
Nah, ini kemudian kita di tahun 2018 ada pileg.
Ada pilpres juga di sana.
Apakah Anda melihat bahwa ini ada upaya upaya untuk mendegradasi
Merupakan bagian dari pemerintah.
Saya kira ada benarnya ya.
Asumsi bahwa target itu polisi.
Karena dia di garda paling depan.
Di dalam menghadapi ancaman teroris.
Dan kita sudah berkali-kali.
Melihat bagaimana polisi ditarget.
Bahkan modus melakukan semacam pemberontakan atau mutiny di dalam penjara itu bukan kali ini saja.
Sebelumnya 2017 pernah ada juga seperti itu.
Jadi sangat mungkin bahwa memang kasus kasus seperti ini akan direplikasi.
Kalau tidak bisa diatasi dengan sangat cepat.
Oleh sebab itu saya kira ya balik lagi pada yang asumsi.

Stakeholder dalam hal ini kepolisian dan pemerintah.
Kemudian meningkatkan kualitas daripada penjagaan terhadap napi-napi teroris.
Yang bukan hanya di Jakarta saja, ada di mana-mana.
Nah, itu kan satu hal yang tadi sudah kita diskusikan dengan panjang lebar tadi.
Bagaimana polisi dan pemerintah ini kalau perlu usulan misalnya.
Apakah tidak mungkin ada satu lokasi.
penjara untuk teroris ini
Penjara untuk teroris yang terpisah, bukan di Nusa Kambangan, bukan di LPLP itu.
Tapi misalnya saja ini kita sedang berbicara saja ya.
Misalnya apakah tidak bisa mencari satu tempat yang terpencil yang khusus untuk ini seperti Guantanamo.
Misalnya yang diawasi secara lebih ketat khusus untuk napiter atau napi teroris.
Itu dari penyelesaian itu.
Tapi bagi saya kalau pertanyaannya adalah ancaman keamanan nasional tadi itu.
Tetap saja yang paling penting adalah bagaimana.
Pemerintah itu menyikapi masalah ancaman terorisme dikaitkan dengan masalah pemilihan umum ini.
Ya kan? Kalau saya baca dari misalnya.
Ini penting ya, Bro.
Sangat penting karena kita kadang kadang meremehkan bahwa.
Kelompok teroris dan radikal ini seolah olah begitu diselesaikan di dalam aksi aksi amaliyah mereka itu sudah selesai.
Padahal ada ya virus virus radikalisme yang tidak bisa begitu saja dideteksi tapi akan.

Radikalisme itu marak. Misalnya keputusan PT UN kemarin itu kan bisa juga dipakai untuk mempolitisasi persoalan ini seolah olah pemerintah Jokowi ini anti Islam dan lain sebagainya.
Faktanya bahwa ada partai partai yang kemudian menawarkan melindungi bahwa bahkan mengusulkan agar supaya menuntut kasasi atau banding kepada ex ormas terlarang HTI itu kan juga menunjukkan bahwa ini ada masalah kemungkinan politisasi.
Nah, inilah yang juga harus direspon oleh pemerintah dan juga jangan salah juga oleh masyarakat sipil dan organisasi masyarakat sipil.
Sebab kayaknya juga bahwa isu isu yang seperti ini akan bisa digoreng, bisa dipelintir, bahkan bisa dikembangkan dalam rangka untuk destabilisasi.
Bukan hanya untuk mengalahkan apa namanya saingan di dalam pemilu, tetapi juga yang lebih parah lagi kalau ini dipakai sebagai wahana.
Bagi kelompok radikal untuk mempercepat dan.
Kalau kemudian ini dipakai untuk wahana mencitrakan pemimpin saat ini, misalnya Pak Jokowi lah ya, Pak Jokowi dengan Pak Tito sebagai Kapolri begitu.
Mencitrakan bahwa artinya tidak punya pemimpin yang kuat dalam arti bisa menjaga stabilitas politik keamanan, apalagi ini justru terjadi penyerangan di Makobrimob.
Ya bisa saja, makanya tadi itu bagaimana menyikapi ini.
Bukan hanya dengan statement.
Statement, tetapi juga dengan gerak langkah.
Misalnya setelah misalnya kelompok seperti HTI dilarang secara formal, apakah itu juga dilakukan di lapangan?
Kita tahu bahwa misalnya saja universitas-universitas ini ternyata kan deradicalize, apa bukan deradikalisasi tapi diradikalisasi.
Ada misalnya meme dari ITS itu misalnya ya, yang menyatakan para profesor dan para guru apa namanya doktor yang mengajar di sana.
Malah membela eksistensi HTI dan lain sebagainya.
Dan saya yakin itu bukan hanya di ITS saja, di banyak perguruan tinggi lagi.
Nah, kalau ini kemudian menjadi satu semacam isu digodok, digoreng menjadi isu anti Islam dan tidak direspon dan tidak dikendalikan dan diserang dengan keras dan tajam.
Tapi juga tidak menggunakan kekerasan oleh pemerintah.
Maka bisa jadi ada.
Baik, Pak Martin, terakhir dari Anda ada tanggapan tidak? Harus seperti apa pemerintah ke depan?
Saya begitu sependapat saya dengan Pak Ikam soal ini, karena teroris ini bukan soal masalah Jokowinya.
Tapi memang mereka melihat pemerintahan Indonesia, begitu juga pemerintahan di dunia lain, itu pemerintahan yang sekuler.
Ini dianggapnya ini togut ini kita semua kan begitu.
Jadi mereka tidak menerima pemilihan umum.
Padahal bagi kita itu adalah demokrasi.
Di situlah kita kunci untuk memilih pemimpin kita menjalankan tanggung jawabnya untuk mencapai kesejahteraan kita.
Nah, bagi mereka itu semua siapa pun yang menjadi pemimpinnya, semua ini akan dia lihat sebagai lawannya.
Jadi teroris ini adalah cara berpikir yang salah, yang sangat keliru, tetapi jangan kita biarkan mereka di dalam kesalahan mereka.
Harus cepat kita luruskan. Itulah tanggung jawab negara.
Oke baik, Pak Martin terakhir, agar kemudian ini tidak menjadi suatu ancaman di tahun politik ya, di Pileg dan juga Pilpres 2019.
Ancaman-ancaman terorisme seperti ini, harus apa yang kemudian harus dilakukan oleh stakeholders tadi dikatakan oleh Pak Ika, bagaimana pemerintah menyikapi ini semuanya?
Sekarang kan kita bulan Juni ini akan ada pilkada 171 daerah. Sesudah itu sudah mulai pencalonan presiden.
Nah, jangan sampai energi konsentrasi polisi ini dipecah menghadapi teroris, menghadapi pengamanan pemilihan umum dan sebagainya.
Maka sekarang harus cepat diselesaikan.
Sebab tugas kita yang besar adalah bagaimana mengamankan pemilu, walaupun kita sih yakin aman-aman aja.
Kita sudah tiga kali melaksanakan pemilu dan aman.
mudah mudahan begitu ya pak martin
Nanti pun juga sebenarnya saya yakin hanya yang perlu adalah jangan masyarakat itu terpecah.
Kalau pemilunya aman saja, tapi masyarakat itu bisa yang bersaudara, bermusuhan, tidak bicara.
Padahal Pak Jokowi dan Pak Prabowo itu berkawan.
Karena begitu ini di sini tidak berkawan, bermusuhan.
Dan itu yang tidak kita inginkan kalau kita mau membuat Indonesia yang bersaudara itu bersama-sama membangun bangsa ini ke depan. Pak Prabowo dan Pak Jokowi mungkin berteman dan bersahabat.
Tetapi para politisi yang ada di balik mereka itu kan kita lihat setiap hari di media massa saling serang.
Tapi tentu kita berharap apa yang terjadi di Makobrimob, kita apresiasi apa yang telah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan semoga ini betul-betul tidak bisa tidak mengancam bagaimana stabilitas politik kita ke depan.
Hingga masyarakat juga bisa menjalankan pesta demokrasi dengan tenang ya.
tidak ada ancaman ancaman seperti ini
Terima kasih Pak Martin sudah bergabung bersama kami di CNN di layar pemilu terpercaya.
Terima kasih juga Pak Ikam sudah hadir di studio kami pada malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali saat lagi.
tetap berada bersama kami di lair pemerintah persia